Musyawarah Rakyat Indonesia yang digelar di Provinsi Nusa Tenggara Timur dan Sulawesi Barat.
Mendapatkan hasil yang mengejutkan.
Di mana pada posisi teratas calon presiden pilihan rakyat di NTT.
Diduduki oleh Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Yang masih diinginkan untuk maju sebagai presiden tiga periode.
Sementara untuk Sulawesi Barat, nomor 1 ditempati oleh Ketua Umum Partai Golkar,
Menurut Ketua Dewan Pengarah Musra Andi Gani Nenawea,
Memasuki tahapan akhir Musyawarah Rakyat Indonesia.
Dua nama teratas diisi oleh Ganjar Pranowo dan Prabowo Subianto.
Sebagai calon Presiden Republik Indonesia tahun 2024 hingga 2029 mendatang.
Sampai di musra ke-12, 13, 12. Itu Pak Ganjar posisi teratas, kedua.
Pak Prabowo Subianto. Di Wapres masih bekerja keras sangat.
Dinamis. Ada tiga nama yang konsisten.
Ada Mahfud MD, Arsjad Rasjid, dan Moeldoko.
Andi mengungkapkan pihaknya enggan menyimpulkan hasil akhir musra saat ini.
Ia berkata masih ada kemungkinan berubah karena Musra akan digelar di provinsi-provinsi besar.
Seperti Jawa Timur, Jawa Tengah, dan DKI Jakarta mulai Januari.
Direktur Eksekutif Carta Politika Indonesia Yunarto Wijaya mengungkapkan.
Menyatakan memilih Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Disusul pemilih Anies Baswedan dan Menteri Pertahanan Prabowo Subianto.
Masih ada Mas Ganjar dengan tingkat elektabilitas 31,7%.
Anies Baswedan di peringkat kedua dengan 23,9%.
Dan Prabowo Subianto ada di angka 23%.
Jadi peringkat kedua dan ketiga ini tidak absolut.
Bukan pemeringkatan, masih ada dalam selisih margin of error.
Jadi teman-teman jurnalis, ini bukan pemeringkatan.
Karena masih dalam selisih margin of error.
Tapi sudah bisa dipastikan tiga besar ini memang jauh sekali dengan nama-nama lain. Jadi.
Survei tersebut dilaksanakan pada 8 hingga 16 Desember 2022.
Melalui wawancara tatap muka secara langsung.
Dengan menggunakan kuesioner terstruktur.
Jumlah sampel sebanyak 1.220 responden.
Yang tersebar di 34 provinsi.
Sampel dipilih menggunakan metode acak bertingkat.
Pada tingkat kepercayaan 95%.
Tim Liputan CNN Indonesia.